Kiai Haji Maimun Zubair atau yang dikenal dengan Mbah Mun meninggal dunia di Makkah saat menjelang prosesi puncak ibadah haji.
Jenazah Mbah Mun dimakamkan di Al-Ma'la Makkah.
Usai disolatkan di Masjidil Haram, almarhum dimakamkan di pemakaman Al-Ma'la usai sholat zuhur.
Para pelayat mengantar Mbah Mun ke peristirahatan terakhirnya yang berjarak 1,5 km dari Masjidil Haram.
Para pelayat laki-laki ramai-ramai mengantar Mbah Mun ke peristirahatan terakhirnya, sedangkan wanita menunggu di luar area pemakaman.